tiba tiba saya kembali dari partai buruk
Sebelum kita mulai nih, kemarin itu ada yang viral tentang HUT Golkar.
Golkar ulang tahun ke-58, Komisi bikin konten grebek HUT Golkar kemarin. 58. Betul.
Dan yang viral adalah Pak Jokowi stay 3 jam di acara HUT Golkar.
Jam, Dok.
Wih, itu memang suka sama konsep acaranya?
Oh, jadi nungguin ya, Bang? Nungguin.
Separah itu atau memang kan aku ngeliat juga tuh Bang di TV kan.
Pak Jokowi itu duduk di sebelah itu pada senior-senior.
Ada Aburizal Bakrie, ada ada Pak Luhut, banyak banget. Surya Paloh,
Mungkin Pak Jokowi itu sebenarnya udah mau pulang, tapi nggak enak mau pamit. Betul.
Ini sama kayak maba-maba kalau lagi nongkrong, ada seniornya.
Mau pamit tapi sungkan pulang. Takutnya diomongin. Iya, biasanya.
Takutnya diomongin misalnya Pak Jokowi gitu kan.
Udah duduk tuh, mau pulang gak enak gitu kan dia.
Pak, saya permisi, Pak Aburizal Bakrie bilang.
Baru juga dateng.
Ditungguin istri, Pak.
Ditungguin istri Bapak.
Nggak jadi pulang.
Mungkin, mungkin kita nggak tahu. Ya.
Tapi kalau kita lihat banyaknya partai baru, kita tuh sempat bertanya apa sih syarat bikin partai?
Setelah kita cari tahu syaratnya adalah, ini minimal ya.
Ada 50 orang usianya di atas 21 tahun dan ngumpul selama setahun dan punya ADRT.
Itu bisa bikin partai.
Dari sini kita melihat bahwa di Indonesia ternyata lebih gampang bikin partai daripada bikin gereja.
Nggak perlu izin ke mana-mana ya.
Pakai izin-izinan, Pak. Kalau bikin partai nggak perlu izin RT RW kan, nggak perlu.
Perlu ada.
Oh pantes bang, pasti pernah ada di Indonesia tuh kejadian yang kayak begini.
Ada anak muda barusan lulus kuliah, punya visi misi membangun bangsa.
Nongkrong udah setahun di coffee shop nggak tahu mau ke mana kan. Ya.
Satunya nyeletuk, kita bikin partai kali ya.
Kita nggak tahu, Bang.
Bukan kita gini, masalahnya di 2019 itu banyak harapan ke PSI.
Oh, banyak sekali harapan di sana tuh.
Karena mereka kalau itu menjunjung transparan.
Kampanyenya itu milenial.
Walaupun setelah 2019 akhir-akhir ini turun.
Itu ada satu hal yang kita bisa pelajari Bapak-bapak.
Jangan pernah jadikan vokalis band ketua umum.
Nah, itu dia.
Sama satu lagi, Bang.
Yang namanya anak muda emang benernya dengerin orang tua aja.
Karena takutnya ada orang tua milenial yang kecewa sama PSI.
Awalnya berharap jadi kecewa.
Akhirnya kata PSI dijadikan kata ganti untuk marahin anaknya yang suka nongkrong.
Jadi anaknya suka nongkrong sampai malam, orang tuanya datang.
Kamu ini nak nongkrong mulu mau jadi apa?
Jadi PSI. Nah itu.
Tapi kan kita di sini, Bang, ada Partai Golkar, ada Partai Gelora, banyak, Bang.
Kita coba bahas, Bang ya.
Contohnya kayak Partai Gelora, jujur Bang.
Aku tuh fans banget sama Bang Fahri Hamzah.
Aku tuh bahkan dulu pas di Jogja ya sempat kepikiran mau jadi kader Gelora.
Tapi ada satu kritikan Bang Fahri.
Apa tuh, Dok?
Tolong websitenya itu tuh dibenerin lagi.
Aku bang ya, mau daftar kader, aku searching di Google bang.
Yang keluar pertama adalah booking lapangan online.
Aku bang yang tadinya mau jadi kader malah jadi atlet.
Jadinya bingung kan.
Kalau Partai Golkar akhir-akhir ini kita cari nggak ada masalah apa-apa.
Kalaupun kita cari di Google, yang pasti dibahas orang-orang adalah
Ya, masalah menjabat 32 tahun.
Itu pun kita nggak mau bahas sekarang.
Karena kita belajar dari PSI, jangan pernah ikut campur urusan orang tua.
Nah, itu dia.
Gitu, kita mau dibayar berapapun kita tidak akan bahas kalau.
Kita nggak mau bahas di sini.
Tapi pesan kita buat semua partai.
Mau partai lama atau partai baru, Dok.
Itu nggak akan ada bedanya.
Selama yang mereka kejar adalah kekuasaan, bukan perubahan.
saya muhammad rolando dutra
Pecah, pecah, pecah, pecah.
Ini semoga sentilan-sentilannya nggak membuat baper politisi-politisi yang ada di sini.
Karena sekali lagi pemilih terbesar 2024 adalah pemilih muda.
Jadi tadi sentilan-sentilannya mungkin bisa menjadi vitamin untuk partai-partai baru dan juga partai-partai lama menyongsong pemilu.
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
Penampilan dari Komika, Gian dan juga Aldo sekaligus menutup diskusi kita pada malam hari ini.
Saya mengucapkan terima kasih kepada Direktur Indo Strategik.
Ketua DPD Golkar.
Bang Maman Abdurrahman.
Kemudian Wakil Ketua Umum Partai Gelora.
Bang Fahri Hamzah.
Dan Ketua Umum Partai Buruh.
Terima kasih sudah bergabung pada malam hari ini.
Dan jangan lupa ketemu lagi kita di Political Show setiap hari Senin jam 20.30 waktu Indonesia Barat di CNN Indonesia TV.
Selamat malam dan sampai jumpa.